Yang ngebebasin gue dari penjara.
Makin kepedean dong dia.
Makin merasa kegantengan dong dia.
Makin terbuka peluangnya dong dia di depan bapaknya Wianti.
Megar hidungnya, megar.
Udah bang, ini buat abang aja.
Gantian, kan senasib kita, Bang.
Parahan abang malahan.
Maksud lu, lu nyuruh gue gantung diri gitu?
Kenapa lo nyuruh gua untuk gantung diri?
Jangan jantung lu itu berdegup sangat keras.
Penderitaan hidup yang gue alamin.
Gua nggak sampai mau gantung diri.
Gue masih punya akal sehat.
Gua masih punya Allah sang sutradara.
Satu hal, Jai.
Masalah yang tengah lu laluin.
Pedih hidup yang elu.
Bener-bener lagi rasain dan jalanin.
Belum tentu loh, Jay, gue sanggup kayak
Belum tentu beban hidup lu sanggup gua jalanin.
Begitupun lu juga nggak bakal.
Dan belum tentu juga bisa ngejalanin penderitaan apa yang gue rasain.
Jai. Dengerin tuh, Jai.
Lantas alasan apa lagi yang menghalalkan kita?
Untuk tidak percaya kepada diri kita sendiri.
Untuk tidak bangga sama diri sendiri.
Sementara yang lain belum tentu kuat untuk ngadepin masalah yang tengah kita hadapin.
Berani hidup, tak takut mati.
Takut mati jangan hidup.
Takut hidup mati aja, Jai.
Dan kata Ustadz Sepuh nih, Jai.
Beban itu semua akan hilang.
Kalau kita bersyukur.
Semakin kita bersyukur.
Semakin kita menjadi umat dan hamba yang luar biasa.
Bersyukur itu pilih-pilih.
Alias pilih kasih.
Karena cuma dimiliki oleh orang-orang yang tahu tentang Allah.
Saya nggak jadi nekat bunuh diri, Bang.
Turun ya, ayo turun. Jai.